Dalam satu minggu sudah ada satu mobil dan satu truk yang tercebur ke dalam laut.
Saat akan menaiki kapal penyeberangan akibat gelombang tinggi.
Lantas saat cuaca buruk seperti saat ini,
Hal apa yang harus dilakukan oleh para penyeberang?
Agar kendaraan yang dibawa selamat sampai ke atas kapal.
Dua peristiwa kendaraan tercebur ke dalam laut.
Akibat gelombang tinggi di Pelabuhan Merak, Banten terjadi dalam sepekan.
Kejadian pertama pada 23 Desember.
Sebuah mobil tercebur akibat setrem kapal bergeser karena tali penahannya melebar.
Kejadian kedua terjadi pada 28 Desember.
Sebuah truk muatan semen tercebur ke laut karena patah as roda saat akan memasuki lambung kapal.
Akibat dua kejadian tersebut,
Salah seorang pengemudi mobil di Pelabuhan Merak mengaku.
Jika cuaca buruk, ia memilih untuk tidak naik ke atas kapal.
Orang pada buru-buru aja. Agar kendaraan dapat masuk kapal dengan selamat saat cuaca buruk,
Ada beberapa hal yang dapat dilakukan oleh para penyeberang.
Ada beberapa tips memasukkan kendaraan ke dalam kapal ya.
Yang pertama adalah ikuti arahan petugas yang berada di dermaga.
Karena mereka lah yang tahu kapan waktu yang terbaik saat kendaraan dapat memasuki lambung kapal.
Karena rem atau bidang miring yang terus bergerak akibat gelombang.
Dan yang kedua adalah perhatikan kondisi cuaca.
Jika gelombang cukup tinggi, maka jangan paksakan kendaraan untuk masuk ke dalam kapal.
Kepala BPTD Wilayah 8 Banten, Hanjat Dwi Antoro mengimbau
Agar dapat lebih bijaksana dalam merencanakan perjalanan.
Ya, pengemudi saya himbau karena informasi dari BMKG kan kondisi cuaca masih belum stabil.
Masih tidak menentu, maka ya saya menghimbau agar pengemudi lebih bijaksana dalam merencanakan perjalanannya.
Jangan memaksakan harus bergerak.
Kalau bisa mereschedule lagi.
Demi keselamatan kita bersama.
Saat ini antisipasi telah disiapkan jika nantinya terjadi cuaca buruk selama aktivitas penyeberangan di Pelabuhan Merak. Reza Siregar, Probokusartoyo.